Saya berada di kamar, ini menghadap Taman Suropati, saya pencet ya biar kelihatan depannya.
Dalam video yang disiarkan secara langsung di akun Instagramnya hari Rabu,
Anies Baswedan mengaku sedang melakukan isolasi mandiri di rumah dinasnya di kawasan Taman Suropati, Jakarta Pusat.
Anies mengatakan sejak pagi langsung melakukan kegiatan olahraga di taman yang ada di rumah dinas tersebut. Jadi kalau teman-teman lihat di
Anies juga melakukan rapat secara virtual yang disiarkan melalui video conference.
Anies menegaskan kegiatan perkantorannya tetap dilaksanakan secara virtual.
Ia juga mengajak warga untuk mematuhi protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Saya masih di rumah dinas menjalani isolasi mandiri.
Ini lagi mau live IG sendiri pertama kali.
Jadi kalau nanti ada salah-salah dimaklumin ya.
Biasanya ada yang bantuin, sekarang harus mandiri semuanya.
Termasuk mau live IG juga dikerjakan sendiri.
Sementara itu, Ketua Fraksi DPRD.
Golkar DKI Jakarta Basri Bako kepada detik.com menilai.
Sikap Anies yang mengumumkan kegiatannya selama karantina itu berlebihan.
Basri mengatakan banyak kegiatan lain yang lebih bermanfaat.
Daripada siaran langsung melalui media sosial.
Seperti fokus pada penanganan COVID-19 di ibu kota.